Kasus pembunuhan almarhumah Vina Cirebon.
Terima kasih kepada Polda Jabar.
Satu DPO telah tertangkap.
Atas nama Saudara Pegi alias Perong.
Yang saat ini kita ketahui bernama Pegi Setiawan.
Dia merupakan warga Cirebon.
Yang bekerja di Bandung sebagai buruh bangunan.
Sehingga tadi malam kami lakukan upaya paksa.
Penangkapan terhadap terduga pelaku Pegi Setiawan di Bandung.
Kasus pembunuhan almarhumah Vina Cirebon.
Terima kasih kepada Polda Jabar.
Satu DPO telah tertangkap.
Satu DPO sudah tertangkap oleh Polda Jabar.
Semoga yang dua lagi dapat.
Mohon semua keluarganya diperiksa.
Apakah selama ini ikut atau terlibat obstruction of justice?
Karena juga bisa jadi target.
Kalau terbukti menyembunyikan si pelaku ini selama ini.
Vina Cirebon sudah tertangkap.
Saksikan program-program Kompas TV.
Melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen.